Putra asli suku Dayak Alue Dohong ditunjuk Presiden Joko Widodo sebagai Wakil Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Sebagai orang yang berpengalaman dalam Badan Restorasi Gambut, Alue ditugaskan untuk membantu tugas-tugas Menteri LHK.
Tentang kehutanan lahan dan pembentukan ibu kota baru di Kalimantan Timur sebagai Smart City.
Dirinya mengaku bangga sebagai putra asli suku Dayak pertama yang diangkat menjadi pejabat negara.
Kebetulan dipanggil Pak Presiden, kita banyak berdiskusi tentang masalah kehutanan, masalah rehabilitasi lahan.
Termasuk juga kita berdiskusi tentang rencana ibu kota negara baru di Kalimantan Timur yang berkonsep smart, beautiful, and sustainable.
Sini. Ucapkan terima kasih karena saya kebetulan.
Suku Dayak. Jadi saya yakin kalau takdir saya jadi wakil menteri.
Ini merupakan kebahagiaan bagi suku Dayak yang ada di Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, dan Kalimantan Utara.
Saya kira itu. Jadi.